Berarti Rumana gak sebaik yang aku pikirkan.
Kenapa sekarang aku malah.
Malah mencari kejelekannya Rumana ya.
Tiada seorang pun yang sempurna di dunia ini.
Abah sama Umi tuh kenapa sih?
Kayaknya hobi banget ya ngoleksi musuh.
Bener kata Rum.
Nular ke anak.
Kalau abang sama empok begini terus-terusan.
Udah kalau udah begitu.
Nggak dianggap berduanya dari orang tuanya.
Mau? Udah siap.
Udah tua nggak diasuh.
Kalau mati nggak ada yang doain.
Lu yang kurang ajar ya, Mut.
Ucapan lo tuh.
Tahu nggak lo? Amin ya robbal.
Masya Allah, kurang ajarnya nih anak.
Lu lahir dari apa sih lu?
Begituan lo aminin.
Bikin gue deg-degan aja lu.
Mati berdiri gue di sini.
Mentang-mentang kita sakit.
Dianggapnya gue nih kagak bisa hidup sendiri.
Buktiin, Mbah, kita bisa hidup.
Gue akan buktiin juga.
Apes bener nasib lu.
Babe kagak bisa berbuat apa-apa.
Si Irun pada anak gue.
Darah daging gue.
Gue kagak tega ngeliat dia kayak begini.
Masalahnya kan kita udah ngaku nih sama Haji Sulam.
Nasi udah jadi bubur.
Ya udah terlanjur, Mal.
Jadi terima aja nasib kita, Mal.
Haji Sulam mau ngasih hukuman apa sama kita.
Iya juga sih.
Ente nyesel ngaku sama Haji Sulam.
Gue rada-rada nyesel juga, Tar.
Biar bagaimanapun pan.
Haji Muhyiddin tambang emas kita.
Dia jadi benci sama kita.
Ini yang terbaik.
Azab Allah pedih.
Buat orang-orang yang sering memfitnah.
Seperti kita, Tar.
Kita baik-baik aja.
Fitnah sana, fitnah sini.
Adu domba sana, adu domba sini.
Anak gua ngejoprak kayak begini nih pasti lantaran karma gue, tahu gak lu?
Biaya rumah sakit nih.
Lebih gede dari apa yang kita dapat dari Haji Muhyiddin sama warga yang lain.
Tahu nggak lu?
Tapi aneh aman-aman aja, Mal.
Belum aja lu.
Ntar juga lu dapet.
Tar, inget ya.
Kita berbuat baik.
Kita bakalan dapat pahala yang baik juga.
Kalau kita berbuat jahat.
Kita bakal dapat ganjaran kejahatan juga.
Lo hati-hati aja sekarang.

Kira yang disukai Robi secara fisik apa ya?
Tapi setahu aku, Robi itu kan suka orang dengan inner beauty.
Makanya dia mencintai Rumana.
Tapi tadi aneh sekali ya, kenapa di saat Robi nelpon yang mengangkat Mas Ramadi?
Apa Rumana sudah menerima Mas Ramadi sekarang?
Tapi kalau Rumana memutuskan Robi karena Mas Ramadi.
Berarti Rumana gak sebaik yang aku pikirkan.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Kenapa sekarang aku malah mencari kejelekannya Rumana ya?
Tiada seorang pun yang sempurna di dunia ini.
mari kita pergi ke rumah

Ada apa, Mbak?
Maaf ya aku udah ganggu kamu.
Kamu kira-kira hari ini ada waktu nggak? Soalnya aku mau ngajak kamu untuk buka puasa bareng lagi.
Mau kan? Mbak Rere pasti ngajak aku buka puasa karena ingin tanya-tanya soal Bang Robi.
Ya ampun, Mbak. Apa Mbak Rere nggak tahu kalau setiap Mbak Rere tanya soal Bang Robi, hati Rum sakit, Mbak.
Maaf Mbak Rere, kayaknya hari ini Rum gak bisa. Soalnya Rum hari ini harus buka bareng sama Abah sama Umi.
Lagian kasian Abah sama Umi tinggal-tinggal terus, kan abis perawatan.
Ya udah, nggak apa-apa, Rum, mungkin lain waktu aja ya.
Oh ya Rum, salam untuk orang tua kamu ya. Semoga Abah dan Umi cepat sembuh.
Maafin Rum ya, Mbak Rere. Rum terpaksa bohong karena Rum gak kuat lagi nahan sakit hati.
Eh, kuping lu budak ya?
Kering nih bibir gue nih.
Lagian Babe udah tau puasa minta minum.
Udah ketangkap tuh si Engkong Kardun yang udah bawa tanah, udah ketangkap.
Boro-boro ketangkep belum.
Kayak nangkep belut aja.
Ini nih, ini salah lo juga sini nih.
Masa salah
Ini lantaran lo nih yang sok tau.
Yang sok main hakim sendiri, ah.
Atika tuh seperti ini memang meniru kelakuan Babe.
Babe pan sering main hakim sendiri.
Ye, kalau kata pepatah Inggris nih.
Lu kagak udah alasan-alasan lagi deh. Ah.
Lu jangan ikut ikutan polo.
Udah, gua mau pergi dulu. Ah.
Masih ada urusan nih yang lebih penting lagi.
Gua mau ke rumahnya si Kardun.
Gue mau intai dia, lo tahu.
Gue dukung tuh.
Yaudah Kak, Lela pergi dulu ya, Kak.
Lah, lu juga mau ke mana?
Lela mau ke rumahnya Pak Haji Sulam.
Mau masak buat buka puasa.
Soalnya Bu Haji Rodia sama emak lagi gak enak badan, Kak.
assalamualaikum ya kak
Assalamualaikum.